Indonesia terakhir mendapatkan medali emas cabang olahraga sepak bola SEA Games ini 32 tahun yang lalu, artinya 19.
Dan malam ini Timnas Indonesia akan berhadapan dengan Thailand di babak final.
Kita akan langsung update nih perjuangan atlet Indonesia di Kamboja.
Sudah ada rekan saya, koresponden CNN Indonesia Edo Ekariski yang berada di sana.
Selamat siang Edo. Edo, kita bicara peluang nih, kira-kira timnas.
Seberapa berpeluang untuk meraih emas setelah 32 tahun menanti di cabang olahraga sepak bola? Ya, Mevri, ada banyak hal yang sebenarnya bisa dibedah kalau kita bicara peluang timnas Indonesia saat akan menghadapi Thailand di partai final nanti. Di satu sisi, pertandingan melawan Vietnam pada semifinal lalu itu membuat kita memiliki harapan besar.
Bahwa Garuda Muda harusnya di ajang SEA Games kali ini harusnya bisa berbicara banyak ataupun bisa mencapai target mengejar medali emas di SEA Games ke-32 di Kamboja.
Karena apa? Karena kita melihat bagaimana pola pertahanan yang disampaikan, hal ini disampaikan oleh Indra Syafri.
Bagaimana pola pertahanan dari timnas U22 Indonesia ini bisa berjalan dengan baik dan cukup rapih begitu.
Gol ketiga Indonesia atau gol kemenangan Indonesia di menit-menit akhir.
Itu juga dibangun dari pertahanan yang rapi dan juga serangan balik yang cukup.
Rapi serta tertata dan dengan kesabaran para pemain pada saat menit-menit akhir pertandingan.
Jika kita melihat pertandingan antara Indonesia melawan Vietnam beberapa hari lalu.
Optimisme untuk bisa memenangkan laga final ini tentunya masih ada bagi masyarakat Indonesia.
pecinta sepak bola Indonesia maupun para pemain di timnas.
Sementara itu juga ada tambahan bekal dari perawatan secara mentality dari para pemain.
Yang terus dijaga selama gelaran SEA Games ini berlangsung.
Ini juga diharapkan.
Membuat para pemain bisa tenang dan juga mengontrol emosinya pada saat pertandingan final berlangsung malam hari nanti.
Namun di lain sisi, Mevri, jika kita bisa melihat atau merangkum pertemuan antara Indonesia melawan Thailand.
Thailand merupakan salah satu tim yang kerap membuat Indonesia.
Baik itu di timnas senior maupun junior itu kerepotan.
Secara head to head memang bisa dikatakan Indonesia dan Thailand adalah musuh bebuyutan dalam cabang olahraga sepak bola.
Selama puluhan tahun terakhir.
Hanya saja memang secara prestasi bisa dikatakan kita ini masih tertinggal dibandingkan dengan Thailand.
Pengembangan sepak bola Thailand juga sudah cukup pesat begitu di dalam negeri sendiri.
Hingga membuat timnas mereka di level junior maupun senior ini sudah sangat berkembang.
Dan menjadi yang terkuat di Asia Tenggara selama ini.
Serangan balik Thailand yang cukup menjadi sorotan juga pada gelaran SEA Games ke-32 kali ini juga menjadi perhatian.
Bagi lini pertahanan timnas Indonesia. Tadi.
Melihat bahwa kedua tim ini memiliki ciri khas dan kekuatan masing-masing.
Dan kita akan bisa mengetahui hasil sepertinya setelah pertandingan berakhir.
Namun pada saat saya bertemu dengan beberapa pendukung yang sudah mulai datang ke Phnom Penh.
Ataupun yang sudah stay.
Cukup lama di Phnom Penh untuk menyaksikan laga timnas di SEA Games kali ini.
Mereka memiliki harapan, mereka memiliki keinginan serta keyakinan.
Bahwa timnas U22 Indonesia kali ini bisa mengatasi perlawanan Thailand.
Jika memang pola permainan yang dilakukan pada saat melawan Vietnam ini bisa dijalankan kembali.
Jadi artinya Mevri, kita akan nantikan saja kurang kira-kira beberapa jam lagi nanti, tepatnya pukul 19.30 waktu Indonesia Barat.
Pamungkas atau laga penutup dari seluruh rangkaian seluruh cabang olahraga yang digelar di SEA Games ke-32 Kamboja. Jadi artinya memang jika Indonesia bisa memenangkan pertandingan di final nanti, ini akan menjadi penutup yang manis bagi kontingen Indonesia pada gelaran SEA Games ke-32 kali ini. Mevri. Ya, kita sama-sama berharap dan doa pastinya untuk tim nasional Indonesia di cabang olahraga sepak bola bisa menutup nanti dengan manis ya.
Tapi kalau kita bicara soal perolehan medali, Edo, sejauh ini sudah berapa medali yang dikantongi oleh kontingen Indonesia?
Terutama untuk kita bicara medali emas ini, Edo.
Ya, Mevri, kalau kita merunut berdasarkan situs dari SEA Games ke-32 Kamboja.
Sebenarnya hingga malam hari tadi.
Indonesia sudah mengumpulkan total 76 medali emas, 66 medali perak, dan 91 medali perunggu.
Hanya saja saya baru saja mendapatkan update bahwa kontingen Indonesia baru saja kira-kira sekitar 40 menit yang lalu berhasil meraih emas ke-77.
Dari cabang olahraga badminton ganda campuran atas nama Rehan Noval Kusharyanto dan juga Lisa Ayu Kusumawati.
Selain cabang olahraga sepak bola, Mevri, di hari terakhir gelaran SEA Games ke-32 Kamboja.
Di tanggal 16 Mei ini memang kontingen Indonesia masih berpeluang menambah pundi-pundi medali emas.
Khususnya medali emas yang masih dikejar oleh beberapa cabang olahraga.
Selain bulu tangkis di nomor ganda campuran, Indonesia sebenarnya sudah memastikan akan membawa pulang.
Dua medali emas dari cabang olahraga bulu tangkis perorangan.
Di mana terjadi dua partai All Indonesian Final di nomor tunggal putra atas nama Chico dan juga Christian Adinata.
Jadi kedua pemain Indonesia.
Ini nanti akan bertemu di final dan akan memperebutkan medali emas.
Satu lagi medali emas yang sudah pasti akan dikantongi oleh kontingen Indonesia berasal dari bulu tangkis perorangan.
Di mana Indonesia juga kedua atlet Indonesia atau kedua pasang atlet Indonesia akan bermain di final ganda putra.
Jadi sudah dipastikan Mevri hingga sore hari nanti atau pada saat partai final bulu tangkis ini berlangsung.
Indonesia sudah dipastikan akan mendapatkan total 79 medali emas.
Selain itu ada juga tadi cabang olahraga sepak bola.
Ada juga beberapa nomor di cabang olahraga e-sport, serta ada juga cabang olahraga perahu tradisional.
Yang di hari ini masih berjuang, atlet-atlet kita masih berjuang di babak final dalam memperebutkan medali emas.
Tidak menutup kemungkinan total raihan yang sudah dipastikan 79 medali emas ini bisa menembus angka 8.
Kalau kita bicara mengenai raihan total medali yang didapatkan oleh Indonesia pada gelaran SEA Games kali ini bisa dikatakan.
Bahwa total raihan medali baik itu emas, perak, dan juga perunggu ataupun secara keseluruhan ini adalah capaian yang terbaik.
Dicatat sebagai capaian yang terbaik dalam 10 tahun gelaran SEA Games, 10 tahun terakhir semenjak gelaran SEA Games di tahun 2000.
Capaian sebelum ini yang terbaik yang pernah diraih oleh kontingen Indonesia adalah pada saat SEA Games di Filipina.
Di mana total medali emas yang berhasil dibawa pulang ke tanah air itu ada sekitar 72 medali emas.
Ada di posisi keempat. Dan saat ini Indonesia berpeluang menembus 80 medali emas untuk dibawa pulang ke tanah air dan bertahan di posisi ketiga.
Dan ini merupakan sebenarnya kabar baik, Mevri.
Namun jika kita berbicara mengenai ukuran kesuksesan sebuah kontingen dalam gelaran SEA Games ini masih banyak yang perlu dibedah sebenarnya.
Tidak hanya kepuasan ataupun euforia bahwa kita memang berhasil mencapai capaian terbaik dalam gelaran SEA Games.
Hanya saja evaluasi perlu dilakukan.
Dalam beberapa lini.
Karena kalau bicara kesuksesan ini tidak mengenai total jumlah medali saja.
Ini tidak mengenai peringkat sebuah negara dalam gelaran multi event seperti SEA Games.
Namun kita harus membedah cabang olahraga mana saja yang bisa diraih oleh Indonesia dalam gelaran SEA Games kali ini.
Apakah cabang olahraga tersebut masuk dalam kategori cabang olahraga yang dilombakan dalam Olimpiade.
Yang kedua, apakah cabang olahraga tersebut adalah cabang olahraga yang memang menjadi
Andalan Indonesia di SEA Games ke-32 Kamboja kali ini.
Mengingat total jumlah atlet sebanyak 599 atlet.
Dan juga kita yang hanya mengikuti 31 cabang olahraga, tentunya capaian ini merupakan kabar baik.
Namun hanya saja SEA Games sebenarnya atau sejatinya adalah tempat untuk kita mempersiapkan para atlet.
Untuk mengikuti multi multi event lain yang jauh lebih besar seperti Asian Games atau bahkan Olimpiade.
Jadi output yang dihasilkan.
Dari gelaran SEA Games ini bukan hanya mengenai perolehan medali.
Itu yang perlu diingat. Ini juga merupakan bagian evaluasi bagi kontingen Indonesia.
Agar bisa berbicara lebih banyak lagi atau berprestasi lebih besar lagi di multi event lain yang lebih besar.
Seperti Asian Games ataupun Olimpiade. Mevri.
Baik, kita harapkan semua prestasi yang juga ditorehkan di ajang SEA Games ini juga bisa terus konsisten.
Bisa terus dilakukan hingga tadi ya ke ajang-ajang seperti Asian Games ataupun tingkat Olimpiade.
Dukungan pasti selalu kita berikan kepada
Tim Indonesia yang berjuang mengharumkan nama bangsa.
Saya akan ucapkan selamat kembali melanjutkan tugas kepada koresponden CNN Indonesia Edo Ekariski.
Yang melaporkan langsung bersama dengan foto jurnalis Softan Herdiagama.
Langsung dari Kamboja.
Selamat kembali melanjutkan tugas Anda dan selamat nonton juga nih ya.
Seperti Indonesia melawan Thailand pada malam hari ini.